Di bulan pertama 2019, belanja negara tercatat sudah mencapai 153 triliun rupiah.
Besarnya belanja negara utamanya didorong belanja bantuan sosial.
Yang meningkat drastis dibanding periode yang sama pada tahun 2018.
Serta meningkatnya belanja modal.
Sementara penerimaan negara baru tercatat 108 triliun rupiah.
Sehingga defisit anggaran pendapatan belanja negara atau APBN Januari 2019.
Tercatat mencapai 45,8 triliun rupiah.
Penerimaan negara kita yang tumbuh 6,2%.
Dan belanja negara yang tumbuh 10,3%.
Itu karena dibandingkan tahun lalu.
Dengan demikian, defisit untuk bulan Januari adalah sebesar 45,8 triliun.
Ini lebih besar dari tahun lalu yang sebesar 37,7 triliun rupiah.
Atau dalam prosentase terhadap GDP adalah 0,28%. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.